Ya, menurut saya rancangan undang-undang atau RUU tentang daerah khusus Jakarta.
Ini memang sangat berbahaya ketika Gubernur Jakarta ditunjuk atau dipilih oleh Presiden Republik Indonesia.
Karena paling tidak ada tiga alasan.
Rancangan undang-undang atau RUU tentang daerah khusus Jakarta.
Ini memang sangat berbahaya ketika Gubernur Jakarta ditunjuk atau dipilih oleh Presiden Republik Indonesia.
Karena paling tidak ada tiga alasan.
Yang pertama adalah soal kedaulatan rakyat Jakarta itu sendiri untuk memilih gubernur.
Apalagi Jakarta juga sudah tidak bisa memilih wali kota kan gitu.
Itu karena daerah kekhususannya.
Hak rakyat tidak boleh dikebiri di Jakarta.
Kalau kemudian ada beberapa pihak.
Jelas karena Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kalau Jakarta mau diperlakukan seperti demikian.
Kalau mau ya silahkan bikin aja gitu.
Tapi kemudian alasan ketiga.
Provinsi Daerah Khusus Jakarta.
APBD-nya paling besar di Indonesia.
Sehingga kan butuh akuntabilitas publik.
Dan akuntabilitas itu bisa dilakukan.
Kalau orang atau pemimpin yang memimpin sebuah daerah.
Kemudian dipilih oleh rakyat gitu kan.
Membuat saya berpikir bahwa.
Ya, harusnya Jakarta memang dipilih.
Pemimpin Jakarta harusnya dipilih secara demokratis gitu kan.
Lalu kedua, apakah kemudian ini
Usaha untuk menaikkan seseorang.
Dari keberhasilan beliau bahwa dari.
Gubernur DKI Jakarta itu bantu loncatan.
Untuk menjadi RI 1 gitu kan.
Dan mungkin beliau ingin.
Batu loncatan itu menjadi eksklusif.
Tidak kemudian bisa dipakai oleh sembarang orang gitu kan.
Harus dipilih oleh presiden sebelumnya.
Sehingga ada semacam keberlanjutan legacy tadi gitu kan.
Tema utama dalam transisi pemerintahan Pak Jokowi ke selanjutnya gitu.
Lalu kemudian juga bisa dipandang usaha untuk kemudian memotong anak tangga gitu kan.
Seperti halnya di Orde Baru.
Kepemimpinan nasional itu menjadi sulit untuk digapai karena.
Usaha untuk menjadi apa ya?
Bupati, kemudian jadi gubernur, kemudian jadi presiden.
Lompatan kedua ini dari gubernur ke presiden.
Ini hanya terbukti dan hanya bisa.
Di daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Atau mungkin nanti daerah khusus Jakarta gitu kan.
Ketika ini dipotong, ya otomatis.
Transisi kepemimpinan dan akan susah untuk kemudian melakukan.
Kaderisasi kepemimpinan yang kita harapkan terjadi dalam